Ya, selanjutnya kita akan memantau bagaimana suasana terkini malam takbiran di ibu kota.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Putri Demes di Masjid Sunda Kelapa, Jakarta Pusat.
Selamat malam Demes, seperti apa jalannya malam takbiran di pusat kota?
Selamat malam, Eva, kita telah menutup masa puasa selama 30 hari penuh dan kita bersiap untuk menyambut Hari Raya Idul Fitri esok pagi.
Dan untuk itu di malam hari ini kita juga akan merayakan malam takbiran.
Dan seperti apa sebenarnya malam takbiran yang diadakan selama masa pandemi ini?
Karena kita mengetahui bersama bahwa sebenarnya sudah ada banyak sekali anjuran, arahan yang telah ditetapkan oleh pemerintah.
Terutama melalui Menteri Agama mengenai peraturan takbiran ini.
Dan tentu saja arahan yang dilakukan adalah takbiran ini harus dilakukan secara terbatas dan sederhana.
Demikian pula yang akan diadakan di
Masjid Sunda Kelapa Jakarta Pusat ini.
Dan untuk saat ini ibadah sholat Isya masih sedang berlangsung.
Jadi nanti malam takbiran akan mulai dikumandangkan setelah sholat Isya ini selesai sampai dengan hanya pukul 8 malam saja.
Sehingga kurang dari 1 jam.
Hal ini juga disampaikan dari para pengurus masjid supaya protokol kesehatan ini tetap dilakukan.
Sehingga tidak ada timbul kerumunan.
Kemudian takbir malam keliling ini juga tidak akan diadakan.
Dan juga nanti karena masjid ini terletak di tengah kota, kemudian di wilayah Kelurahan Menteng.
Sehingga para pengurus masjid ini juga mempertimbangkan agar tidak mengganggu aktivitas dari masyarakat yang lainnya.
Dan di sinilah nilai-nilai toleransi ini juga masih akan terus dijalankan.
Terutama di Idul Fitri di tahun 2021 ini.
Dan untuk bicara setelah malam takbiran, besok kita akan menyambut.
Idul Fitri dan dimulai dengan sholat Id.
Dan sejak sore tadi saya mengamati bahwa Masjid Agung Sunda Kelapa ini juga sudah melakukan berbagai persiapan untuk menyambut sholat Id besok.
Karena sholat Id ini akan tetap diadakan di Masjid Agung Sunda Kelapa dengan berbagai protokol kesehatan yang sudah disiapkan oleh panitia.
Di antaranya adalah sejak tadi sore ini para panitia sudah memasang lakban-lakban sebagai tanda.
Posisi jamaah pada saat akan melakukan sholat, dan itu sudah dilakukan protokol jaga jarak minimal 1 meter antar jamaahnya.
Kemudian juga untuk besok imam utama 6 orang ini yang ada di Masjid Sunda Kelapa juga akan melakukan sholat Id.
Kemudian nanti untuk imam sholat yang memimpin sholat Id besok adalah Syekh Esam Al-Misgagi yang langsung datang dari Timur Tengah.
Kemudian mengenai bagaimana sebenarnya protokol kesehatan ini sudah melalui banyak pertimbangan, Eva.
Karena Masjid Sunda Kelapa ini sudah melakukan sholat Jumat di selama ini dan protokol kesehatan ini sudah dilakukan.
Sehingga sholat id ini juga nantinya sudah disiapkan dengan berbagai protokol kesehatan yang ada seperti penempatan hand sanitizer.
Kemudian masker gratis yang juga nanti akan dibagikan jika ada jamaah yang lupa membawa masker. Demikian, Eva. Baiklah, Putri.